LaNyalla Mattalitti, Ketua Kadin Jatim yang juga merupakan Ketua Umum PSSI,
Akhirnya dimasukkan ke daftar pencarian orang oleh Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Penetapan DPO ini dilakukan setelah LaNyalla tiga kali mangkir dari pemanggilan pemeriksaan sebagai tersangka.
LaNyalla tidak ada di rumahnya di Surabaya saat dilakukan upaya pemanggilan paksa oleh pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur Senin kemarin.
Keberadaannya saat ini juga tidak diketahui.
Status DPO ini berlaku sejak Selasa 29 Maret pukul 1 siang waktu Indonesia Barat.
Kejaksaan Tinggi Jawa Timur sudah mengirimkan surat bantuan pencarian kepada Kejaksaan Agung.
Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK, Polda Jatim, dan Mabes Polri.
Untuk menemukan tersangka dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim senilai 5,3 miliar rupiah untuk pembelian IPO Bank Jatim ini.
Kejati Jatim juga akan diminta untuk meminta bantuan.
Kepada Interpol untuk menangkap LaNyalla Mattalitti karena adanya indikasi ia pergi ke Malaysia.
Melalui Bandara Soekarno-Hatta menggunakan pesawat Garuda nomor penerbangan GA818 pada tanggal 17 Maret lalu.
Atau satu hari setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Penyidik melakukan menelisir beberapa tempat untuk mengetahui keberadaan daripada tersangka.
Nah, dari hasil itu untuk upaya untuk menghadirkan tersangka.
Secara paksa. Kemarin ada beberapa titik yang telah dilakukan.
Itu di antaranya adalah ada dua di rumah daripada tersangka.
Kemudian ada beberapa tempat, termasuk kantor Kadin.
Sampai saat ini kita belum menemukan keberadaan daripada tersangka.
Maka pada hari ini Kejaksaan Tinggi Jawa Timur menetapkan status daripada tersangka LaNyalla Mattalitti sebagai daftar pencarian orang atau dikenal dengan DPO.
Dan hari ini juga kita telah
Mengirimkan surat bantuan pencarian daripada tersangka.
Baik itu pada Kejaksaan Agung di bidang intelijen atau di tindak pidana khusus.
Dan juga sudah meminta bantuan kepada pihak kepolisian dalam hal ini Polda Jatim.
Dan ditembuskan kepada Kapolri ya.
Dan juga kita sudah menyerahkan juga ke Komisi Pemberantasan Korupsi.